Jika 99 iblis gagal memperdayai pria, maka yang ke-100 kita kirim seorang wanita kepada pria itu.
Pasti pria itu menyerah.
Kalau begitu wanita itu disamakan sama iblis dong.
Maklum, maklum, Panelis itu kan bujang lapuk.
Hobi? Belum ngerasain tidur dalam pelukan wanita.
Sudah, sudah.
Masa diskusi panel itu saja yang dibicarakan.
Ah, itu sudah tidak mode, kurang aktual.
Oh, jadi dong, pasti itu.
Kalau begitu, makanan ini aku yang bayar.
Hmm.
Microwave itu aku sendiri yang antar setiap kalian arisan.
Harga dariku segitu.
Harga ke sana terserah kalian.
Semalam aku tak bisa tidur.
Terbayang terus dengan apa yang kau ceritakan tuh.
Ah, yang betul kau, Yan.
Tapi begini, Yan.
Kau jangan datang ke rumahku.
Kau tunggu aku di sana.
Den. Hehehe, tahu aja, Den. Itu tas Papa masih ada. Iya, tapi lapar.
Katanya, Den. Rapat dengan menteri departemen store. Emang departemen store itu nggak ada menterinya? Ah, yang macem-macem aja sih. Di wajahmu kulihat.
Bulan bersembunyi di sudut. Kulihat bulan yang mengintai.
Nggak bisa dong. Apa? Leontinmu? Oh, loh, saya kan cuma
Bisa. Apa? Hah? Berapa? Oh, kalau gitu saya.
Barang antiknya Sus Lina. Di wajahmu kulihat bulan tersembunyi di balik.